Setelah sekian lama merahasiakan proyek duetnya, Raisa Andriana dan Isyana Sarasvati akhirnya memberi kejutan untuk penggemar.
Mereka berdua berkolaborasi dalam lagu berjudul Anganku Anganmu.
Sejak beberapa tahun lalu, para fans sering membandingkan keduanya.
Tak banyak yang tahu, di balik terpaan miring soal rivalitas yang beredar, keduanya ternyata menjalin persahabatan.
Kecintaan pada musik menyatukan dua musisi ini berkarya bersama.
Kan awalnya kita juga punya ide untuk buat lagu ini juga karena awalnya fans kita berdua yang apa ya, yang berantem sendiri, yang membanding-bandingkan sendiri, padahal sebenarnya kita yang nggak apa-apa.
Jadi semoga dengan kita membuat project ini bisa menginspirasi mereka, kitanya saja nggak apa-apa.
Kita saja bisa menjadi satu, buat apa diadu gitu.
Tak sekedar berduet, melalui lirik, Raisa dan Isyana ingin menyuarakan kekuatan perempuan untuk saling memberikan dukungan satu sama lain.
Lagu ini tuh emang bener-bener mix antara keduanya gitu.
Gimana kita masukin.
Sebanyak mungkin Raisa di situ dan sebanyak mungkin Isyana di situ, sehingga jadi karya ya satu ini Yang fresh banget, yang gak Raisa banget, tapi gak Isyana banget. Baru yang fresh.
Jadi ya seru. Pasti kita akan mampu. Kita mampu.
Stockholm, Swedia, dipilih menjadi lokasi syuting klip Anganku Anganmu.
Nantinya, lagu duet ini akan masuk ke album kedua Isyana yang rencananya rilis dalam waktu dekat.
Gria Putri, Jakarta.